Badak Sumatera bernama Ratu melahirkan anaknya yang ketiga di Suaka Rhino Sumatera, Taman Nasional Way Kambas.
Ratu 23 tahun telah melahirkan Andatu pada tahun 2012 dan Delilah pada tahun 2016 dengan satu pejantan bernama Andalas 22 tahun.
Anak ketiga Ratu lahir dengan normal dan cukup cepat untuk bisa berdiri sendiri. Dalam waktu kurang dari 4 jam, bayi Ratu.
Sudah bisa menyusu pada induknya. Kelahiran ini menambah jumlah badak yang ada di SRSPNWK menjadi 9 ekor.
Menteri Siti Nurbaya memberikan apresiasi setinggi-tingginya kepada pihak-pihak yang terlibat dalam kelahiran badak Sumatera ini.
Hal ini membuktikan komitmen pemerintah Republik Indonesia dalam melakukan upaya konservasi badak di Indonesia.
Semoga Ratu dan bayinya sehat terus ya, Sob.